Penonton memadati Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Saat timnas Indonesia kedatangan tamu istimewa.
Juara dunia sekaligus tim peringkat satu dunia, Argentina.
Argentina yang unggul jauh secara kualitas tampil dominan.
Sejak fluid kick off babak pertama berbunyi.
Meski sanggup bertahan hingga menit 30.
Gawang Indonesia yang dikawal Ernando Ari akhirnya bobol di menit 38.
Melalui sepakan jarak jauh yang dilepaskan Leandro Paredes.
Argentina memimpin 0-1 di babak pertama.
Memasuki babak kedua, Albiceleste berhasil menggandakan keunggulan.
Memanfaatkan sepak pojok Giovanni Lo Celso pada menit ke-58.
Meski terus-menerus diserang,
Skuad Garuda masih sempat menciptakan sejumlah peluang.
Sayang, tak satu pun berbuah gol.
Hingga babak kedua berakhir, skor 2-0 untuk kemenangan Argentina tidak berubah.
Meski menelan kekalahan, pelatih timnas Indonesia Shin Tae-yong.
Mengaku puas dengan permainan anak asuhnya.
Yang mampu menjalankan game plan yang ia susun dengan baik.
Pelatih asal Korea Selatan itu menyebut para pemain timnas Indonesia.
Menunjukkan determinasi yang tinggi saat menghadapi sang juara dunia, Argentina.
많은 모험을 했다고.

선발로 뛰었던 선수들이 평균 연령이.
23세 정도밖에 안 되고.
이바르나 나파엘은.

18, 19 정도밖에 안 되는 선수.
마르셀리노 이런.
Nando, Dido, 다 어린 선수들.
한번 실험을.
saya ingin memberi pengetahuan kepada para pemain timnas indonesia
너무나 잘 해줬고.

saya ingin memberi pengetahuan kepada para pemain timnas indonesia
saya ingin memberi pengetahuan kepada para pemain timnas indonesia
Scaloni. Pelatih berusia 45 tahun itu menyebut timnas Indonesia sudah
Dengan cuaca lembab di Indonesia.
Mental terhadap timnya dan membuat skuadnya cukup kesulitan mencetak gol.
Lebih banyak lagi. Bueno, estoy satisfecho con la actitud del equipo.
Equipo, de cómo afrontó el partido. No es fácil jugar acá con la temperatura.
Que había con la afición a su favor.
Que es una gran afición. Y ojalá.
Indonesia juegue todos los partidos así, es importante.
Que tomen de referencia el partido de hoy.
Para que el futuro pueda ser.
Prometedor. Si juegan todos los partidos como
Hoy pueden hacer cosas importantes.
Meski kalah dari Argentina, Indonesia mendapat pelajaran berharga.
Untuk membangun mental jelang gelaran kualifikasi Piala Dunia 2018.
Dan Piala Asia 2019.